Pertumbuhan pasar lemari es dan freezer biomedis diprediksi mencapai 3,49 miliar dolar Amerika pada tahun 2000.
Hal ini menjadi peluang menggiurkan produsen lemari es dan freezer biomedis untuk bersaing di pasar global.
Luxembourg ini telah bekerja sama dengan 120 negara. B-Medical memasang target pasar lemari pendingin biomedis sebesar 38% di Amerika Utara, 33% di Eropa, dan 19% di Asia Pasifik.
Lemari es dan freezer biomedis diproyeksikan akan mencapai 3,49 miliar US dollar pada tahun 2000.
Ini karena pasar ini tumbuh rata-rata 4% dari 2016 hingga 2019.
Suburnya pertumbuhan pasar lemari es dan freezer biomedis.
Di pasar global dijadikan peluang B Medical dengan meluncurkan 38 alat kesehatan.
Piranti ini seperti cold chain untuk menyimpan vaksin, lemari pendingin biomedis,
Duta Besar Luxembourg Robert Lauer mengatakan bisnis industri alat kesehatan ini.
Pendapatan dan reputasi negaranya.
Cluster, which is enhancing Luxembourg's reputation as a recognized and rich environment for biomedical research, development, innovation, and business. So building on its experience and dedication to R&D, as well as on the know-how and the expertise of its 200 employees in Luxembourg, B Medical is able to offer these high quality and reliable products. Meningkatnya permintaan transfusi darah, pengembangan bank darah, meningkatnya jumlah prosedur.
Apheresis memperbesar pasar lemari pendingin biomedis.
Bank darah sendiri menjadi ceruk pasar terbesar, yaitu lebih dari 932 US dollar dan rumah sakit 543,2 juta US dollar pada tahun 2000.
Luc Provost, CEO Baromedical, juga menargetkan bisnis industri.
Alat kesehatan ini bisa mencapai target pasar global.
dan juga mencari keuntungan untuk mencapai target pasar global
Player at a higher level market share worldwide. I think we have really.
Achieved with our new developments a uniqueness in our products, which is really needed throughout the world. We
Have new lines which are being produced, the precision line and the premium line.
Both of which have very unique characteristics. And these unique
Characteristics will help again to save lives and to store products very safely worldwide.
Meski banyak pesaing seperti dari Korea, Tiongkok, Luke optimis dengan berinovasi dan menampilkan mutu terbaik, produk mesin pendingin ini mampu menembus market global.